Di perekonomian digital Indonesia, telah muncul berbagai macam QR Code.
Alhasil, pengguna di dunia nyata kebingungan melakukan transaksi digital.
Karena perbedaan sistem setiap QR code tersebut.
Muncullah Bi, seorang anak jenius yang memasuki dunia digital untuk menyelesaikan masalah ini.
Bee memiliki tugas untuk bertemu robot ekonomi agar masalah ini terselesaikan.
Setelah melewati berbagai rintangan, ia bertemu dengan robot ekonomi.
Ia memberikan sebuah program super yang bernama Chris.
Robot ekonomi menjelaskan bahwa QRIS adalah QR Code Indonesian Standard.
Ia merupakan standar QR Code pembayaran untuk sistem pembayaran Indonesia.
Yang dikembangkan oleh Bank Indonesia dan Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia atau ASPI.
Di dalam QRIS terdapat program-program cerdas.
Akan menyelesaikan permasalahan dari
Pun bertanya, apa saja program itu?
Robot menjawab, pertama adalah universal.
Karena QRIS dapat digunakan untuk seluruh lapisan masyarakat.
Dan dapat digunakan di domestik dan luar negeri.
Lanjut sang robot, program kedua adalah
Dengan QRIS, transaksi dilakukan dengan mudah dan aman dalam satu genggaman.
Program hebat yang ketiga adalah Untung.
Karena efisien, dapat digunakan satu kode QR untuk semua aplikasi.
Dan yang terakhir adalah langsung.
Dengan QRIS, transaksi cepat dan seketika.
Mendukung kelancaran sistem pembayaran.
Jika semua jurus itu digabungkan, maka akan muncul solusi pamungkas yang disebut unggul.
Robot ekonomi berpesan kepada Bi.
Wahai anak muda, sebarkan keris ini di dunia nyata.
Manfaatkanlah transaksi digital untuk kemajuan ekonomi nasional.
Bee pun pergi menuju para QR code yang ada di dunia digital.
Walhasil, pengguna di dunia nyata menjadi nyaman dalam
Bertransaksi digital. Secara langsung, hal
Ini berdampak besar pada ekonomi digital di Indonesia. Dan semua